Enak ya? Ini biskuitnya rasanya kayak kelapa asli.
Enak, Dok, aku makan ini berasa santai kayak di pantai.
Mas Suha kasihan jalan sendiri nih.
Iya tuh Kang Dadang.
Ih, dikira mau boncengin saya.
Alhamdulillah, udah kenyang perutnya cucu.
Enak makannya.
Enak, lagi kerupuknya. Makasih ya, Cek. Iya, sama-sama. Ya udah tuh, Cek, kalau gitu Cucu pamit dulu ya.
Mau pulang. Ya. Hati-hati ya. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya, ada Encut. Tut. Kamu mau ke mana? Mau balik lagi ke
Cidahu. Yo, kok cepet banget sih pulangnya? Oh ya, Encut, Mams, si Febri udah pulang. Beneran?
Tut, kamu kata siapa? Tadi pas lagi jalan pulang, aku dengar dari orang-orang. Beneran pulang? Ya.
Beneran dong, Encut. Masa aku bohong? Aku.
Baru selesai ngaji, nggak boleh bohong.
Udah tuntut, Cek, kalau gitu cucu pulang ya. Ih, buru-buru banget sih, Encut. Kita kan belum
Ngobrol. Nanti keburu siang. Insya Allah besok cucu ke sini ya. Bener yuk. Ya udah. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam. Cut. Cut. Dah. Hati-hati ya, Cuk. Iya. Beneran Febri udah pulang? Beneran, Moms. Aduh.
Mama ikut senang dengernya. Sama dong. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mak, ini Pak Warno, ini.
Yati yang nganterin Febri. Yati. Febrinya mana? Ada di dalam. Jangan ditinggal sendirian. Nanti kalau
Kabur lagi lewat jendela bagaimana? Maya tuh ke dalam.
Ini Nek Suha.
Kamu baik-baik aja?
Assalamualaikum, Kang Asep.
Ini Kang, ada undangan.
Oh, kalau jam, tempat,
Semuanya lengkap di situ. Dibaca aja, Kang.
Assalamualaikum, Kang Sobri.
Cucu teh nggak pernah kelihatan ke mana aja.
Cucu sekarang udah gak jualan sugar.
Sekarang cucu ngekos di Cidahu.
Ngekos di Cidahu?
Sering ketemu dede cantik?
Hampir setiap hari ya tukang.
Kang Sobri.
Dedeh teh mau dijodohin sama orang sana.
Kelihatannya Dede juga suka sama Kang Bagja.
Yaudah atuh, Kang.
Cucu mau jalan lagi.
Mempelajari Al-Quran itu.
Tidak boleh setengah-setengah.
Yang sebagian dipercaya.
Yang sebagian lainnya tidak dipercaya.
bagaimana kita akan mengembalikan
bagaimana kita akan memiliki
kehidupan yang baik
jangan mengambil bagian yang
Menguntungkan diri sendiri saja.
Tapi melupakan yang dianggap.
Tidak menguntungkan diri sendiri.
Jangan membacakan ayat.
Yang untuk orang lain.
Tapi yang untuk diri sendiri dilupakan.
Yang bagian nikah 4 kali dijalankan.
Tapi yang harus.
Cek, Kang. Boleh pulang? Tidak apa-apa kok. Febri.
Harus diserahkan langsung sama bapaknya.
Ini tuh semacam tim konseling terpadu gitu.
Jadi nanti temuan kita, kita akan kasihkan ke Ibu Yola dan juga Kang Kusoy.
Nanti temuannya Ibu Yola akan dikasihkan ke kita, begitu juga Kang Kusoy.
Dan nanti itu persoalannya akan kita bicarakan dan solusinya kita sampaikan ke Pak Kades.
Sekarang saya paham, Dok, kenapa Pak Kades carinya guru wanita dan dokter wanita.
Karena sosok wanitalah dan sosok ibulah yang dibutuhkan desa ini, Dok.
Enak ya? Ini biskuitnya rasanya kayak kelapa asli.
Enak, Dok. Aku makan ini berasa santai kayak di pantai.